Beberapa waktu lalu netizen dihebohkan dengan ditemukannya grup di jejaring media sosial yang berisi konten-konten tidak senonoh soal pedofil.
Salah satunya adalah officials Candice Groups.
Grup tersebut adalah komunitas pedofil yang saling berbagi konten, pelecehan, dan juga pencabulan terhadap anak-anak.
Berikut liputan mendalam dari koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Internet menjadi tempat pertemuan berbagai macam kepentingan manusia.
Mulai bisnis, pergaulan, sekedar menunjukkan kesenangan, sampai urusan seksual.
Kemajuan teknologi informasi telah mengubah perilaku penggunanya, tak terkecuali kaum pedofil.
Mereka bahkan berkoloni di dunia maya.
Membangun wadah dan menunjukkan eksistensi diri.
Grup ini tak berbeda dengan komunitas di media sosial lainnya.
Mereka berbagi pengalaman, informasi, sampai tips.
Namun isi perbincangannya seputar pedofilia.
Ada pula anggota grup yang meminta foto, bahkan link video berisi adegan tidak senonoh anak-anak.
Admin akun ini mencabuli 13 anak.
Di lingkungan sosial, pedofil biasanya dikenal berperangai baik.
Kakak tersangka Wawan misalnya mengaku tidak percaya adiknya yang pemalu itu ternyata seorang pedofil dan menjadi penggagas akun Loli Candy.
Pengakuan dari Mas Wawan ke polisi dan polisi ngomongnya seperti itu.
Apakah terjadi informasinya selama ini di keluarga bagaimana?
Misalnya kalau pelecehan di sini ya mungkin ada yang melapor, Mas. Tapi ini baik-baik saja, nggak ada yang melapor sama sekali. Berarti kan dia tidak pernah melakukan apa-apa. Hanya sebatas tuduhan. Iya, tuduhan. Mungkin dia Takut kalau mungkin dipukul atau apa, jadi dia mengaku. Takut mungkin.
Yang dia tidak seharusnya dia lakukan. Kalau.

hanya sebatas keduaan

Yang ramai di televisi itu.
kalau keluarga sendiri percaya gak dengan itu
membuat akun facebook yang rame di televisi itu keluarga percaya gak
sampai ada tujuh ribu anggota
Kayaknya nggak percaya anak itu.
Mungkin ya ada yang ya itulah yang sekarang itu ramai.
Mungkin ya ada yang masukkan apa gitu di HP-nya Wawan atau apa.
Risrona Simorangkir, seorang ibu rumah tangga asal Tapanuli, Sumatera Utara.
Adalah satu di antara ibu rumah tangga yang melacak keberadaan akun Loli Candies.
Risrona, anggota grup Facebook Fan Fan Sentelisius.
Grup ibu-ibu yang membongkar akun Leli Kendis.
Ada nggak ingat Mbak ketika membaca chat mereka, obrolan mereka?
Apa yang paling Mbak bikin, wah ini grup luar biasa?
Apa ya, ada satu pemosting saya lupa, saya tidak perhatikan namanya.
Umurnya kira-kira berapa? 7, 8.
Tahun nih kalau nggak salah.
Seumuran dengan anak saya.
Terus dia nanya, gimana nih cara mencabulinya supaya tidak pendarahan?
Kan cukup mengerikan.
Dan mereka sharing, kasih ini, kasih itu.
Gitu deh pokoknya.
Apa yang membuat Mbak penasaran dan langsung masuk ke grup?
Itu kan cukup tertutup ya.
Ya, ya, grup tertutup.
Penasaran karena pedofil ya, saya.
Punya anak dua orang, masih kecil-kecil.
Jadi saya penasaran, ini benar nggak?
Seperti yang diceritakan di SeaWorld itu, kalau mereka mencari mangsa, baik foto.
Bagaimana cara mendapatkan, bagaimana cara mencabuli anak-anak di bawah umur.
Saya penasaran aja isinya bagaimana di dalam.
Akhirnya saya masuk, coba masuk ke sana dan benar.
Postingannya sangat mengerikan ya saya bilang.
Oke, satu kata, Mbak.
Aktivitas di grup ini, orang-orang di grup itu apa, Mbak?
Setelah membaca postingan semacam itu.
Risrona tak pernah lagi mengunggah foto anak-anaknya ke media sosial.
Pedofil sangat pragmatis, mereka beraksi di setiap ada kesempatan.
Anak ini itu dimulai dari umur berapa?
Korban.
Yang pernah Mas.
Jahiliyah. Dan bagaimana ketika
Itu kenapa sampai
Bisa kemudian Mas berhubungan dengan anak-anak ini? Ya, itu.
Rata-rata anaknya pemulung. Ya.
ah iya mereka berdua
Itu kadang ditinggal, terus.
Bersama di.
Peran gitu sambil kumulan-kumulan.
Umur berapa yang paling kecil yang pernah? Yang paling kecil ada yang paling 6 tahunan ya, ada ya. Terus?
Itu ya 13, 13. Dan itu berlangsung berapa lama, Mas? Pengalaman Mas melakukan itu? Itu kadang hanya sekali itu aja, kadang ya.
Itu semua itu dari kesempatan. Kalau waktu itu dititip no anaknya itu, wis langsung diajak.
Hidup bersama, wis itu celutel ya dianu gitu. Oh, berarti Mas posisinya waktu itu diberi kepercayaan untuk
Menjaga. Ya, waktu itu. Gitu ya. Kini mereka punya tempat untuk memamerkan aksinya. Loli Candies misalnya.
Untuk berinteraksi. Mereka terhubung dengan 11 grup WhatsApp internasional dan satu grup lokal.
Korban kekerasan seksual yang dijerat di ranah maya pun meningkat.
Member ini juga berkonek atau nyambung dengan member-member internasional, di mana ada member yang dari Amerika Latin dan seluruh dunia.
Jadi kita akan buka nanti kerjasama dengan FBI. Akun Facebook Loli Candy menjadi bukti tidak ada lagi.
Profil lebih dominan dibandingkan ekonomi.
Nek dulu orang itu berbuat salah pun merasa bersalah.
Kemudian pamali dan apa itu kan luntur.
Nah, kemudian banyaknya orang-orang yang berani mengeksplor diri dengan media sosial.
Mencari teman yang satu ideologi itu yang membuat mereka berani.
Sebenarnya, akun besutan Wawan, pemuda asal Malang, Jawa Timur itu.
Bukan yang pertama menjamah anak-anak lewat media sosial.
Pada awal 2014, untuk pertama kalinya, polisi menangkap seorang pedofil cyber bernama Chandra Adi Gunawan.
Lulusan Fakultas Kedokteran Gigi Universitas Airlangga Surabaya itu mengumpulkan ribuan foto organ seksual korban.
Dengan berpura-pura sebagai dokter kandungan.
Ternyata, ia adalah bagian dari jaringan pedofil internasional.
Kaum pedofil berhasil memangkas jarak, ruang, dan waktu untuk menyentuh korban.
Cara mereka menjerat korban sangatlah sederhana.
Mereka mengumbar pujian kepada target yang mengunggah foto selfie di media sosial.
Para pedofil menutupi kejahatan mereka dengan memanipulasi kesadaran anak-anak.
Holly Candice dan Chandra berhasil mengumpulkan ribuan foto dan video anak-anak yang menjadi korban mereka.
Ya, ini cukup mengejutkan, cukup memekakan mata.
Harusnya menjadi pelajaran untuk para orang tua.
Seperti tadi, agar berhati-hati mengunggah atau mengupload foto anak mereka di media sosial.
Saksikan lanjutan berita mengintai pedofil di CNN Indonesia Live pada esok hari.